Kayaknya Mondi beneran lagi ada masalah deh.
Mungkin sebaiknya gue jangan ganggu dia dulu kali ya. Gue mau tidur di mana malam ini? Rumah gue aja belum. Ngapain lu nyuruh-nyuruh bapak?
Megang tangan lo. Hehe, kan biar tahu halus.
Maksudnya enak gitu.
Maksudnya biar mesra dikit.
Deh sama Surti daripada Mas yang dipijit-pijit.
Kamu malah nanti cemburu lagi.
Mas, aku gak cemburu kalau sama si Surti si Melikit ini doang.
Surti udah.
Minta pijitan yang khusus.
Yaitu pijatan yang membuat menjadi subur.
Bapak ingin sekali punya Adriana kecil di rumah ini.
Dan pastinya itu lucu.
Satu Adriana aja udah pusing, Surti.
Kalau nambah Adriana satu lagi teh gimana?
Hah? Adriana kecil?
Ogah banget be.
Si Surti kenapa jadi so baik kayak gini?
Gue kerjain aja kali ya dia.
Mijit sampai tangannya jadi kapalan.
Bagusnya sih dipijitnya pakai kayu putih biar angetan dikit.
Ya itu betul, Tuan.
Lebih baik nyomud teh kalau dipijit itu pakai kain sarung.
Biar Surti pijit-pijit belakangnya kan enak.
Biar semuanya rata gitu loh maksudnya.
Kamu dipijit dulu sama Surti.
Mas keluar dulu bentar ya.
Ya, sip lah.
Pijit banyakan.
Ya kan ini juga mau dipijit.
Ya ini kan udah bener.
Si Surti berhasil gak sih?
Kamu kenapa bulak balik, mondar mandir kayak lagi bingung begitu?
Reva ada PR mengarang.
Dan Reva tuh sumpek, Pi.
Dari tadi di kamar gak dapet dapet ide.
Makanya Reva jalan di sini.
Tapi sekarang udah ketemu kok idenya.
Jadi Reva mau langsung ke kamar dulu ya, Pi.
Suruh Pak Amir sekarang juga ya ke rumah gue.
Yaudah, yuk, yuk, yuk, yuk, yuk.
Enggak.
Udah bapak aja yang masuk ya.
Kita nggak usah, kita nunggu di sini aja, Pak. Yaudah deh, biar cepet kelar. Ya toh? Ya toh. Doain ya.

iya amin tuhan
Maafin aku kalau kita harus berakhir kayak gini.
Saat ini aku diperhadapkan sama pilihan yang sulit, sayang.
Berantem sama Raya?
Aku gak kenapa-napa kok.
Terus kenapa kamu mukanya sedih gitu sambil mandangin fotonya Raya?
Kamu kenapa, please?
Mondi gak berantem sama Raya.
Mondi gak ada masalah apa-apa.
Bener, Mama, Mondi gak kenapa-napa kok.
Kamu harus banyak mengalah sama Raya.
Karena Mama lihat Raya itu anaknya agak sedikit manja.
Kamu harus bisa ngomong dia.
Ya udah mama doain.
Masalah kalian.
Cepat selesai.
Ya. Jangan sedih-sedih dong.
Kalau kamu sedih.
Mama.
Yang sedih. Enggak, Mam, tenang aja. Janji, nggak sedih lagi?
Anak mama sayang.
Ya.
Iya.
ya udah mama doain
ya udah mama doain
cepat selesai ya
jangan sedih sedih dong
Lagi ada masalah deh.
Mungkin sebaiknya gue.
jangan sedih lagi
Rumah gue aja belum.
Beres.
saya sudah jalan
saya sudah malam
saya sudah malam
saya sudah lari

saya sudah vaan kali ini
Bye.

rumah gue aja belum beres
Surti, Hah? Itu kayaknya ada tamu deh. Siapa ya?
Ya nggak tahu.
Nanti Surti lihat dulu atuh ya.
Selamat malam.
Selamat malam, Pak.
Gurunya Reva, Pak.
Ya, B. Saya pikir Ari Lasso yang jadi juri The Voice.
Itu juga saya ngefans, Pak.
Iya, Pak, makasih, Pak.
Ngapain gurunya Reva datang malam-malam kayak gini?